Nikita Mirzani tak terbendung saat membacakan eksepsi atau nota keberatannya dalam sidang di Pengadilan Negeri Serang, Banten, Senin siang. Nikita juga sempat menyebut nama ketiga anaknya. Dalam poin yang dibacakan, Nikita meyakinkan kepada para buah hatinya bahwa meski saat ini di penjara, ia bukanlah pelaku teroris, pembunuh, ataupun
Narkoba. Nikita juga meminta majelis hakim untuk membebaskannya dari penjara rutan kelas 2B Serang.
Lantaran dia tidak bersalah.
Selebritas itu mengaku hanya mengutip dari beberapa media massa.
Kemudian mengunggahnya di Instastory Instagram miliknya.
Nikita mengaku postingan itu tidak dimaksudkan untuk mencemari nama baik siapa pun.
Namun lebih agar para penegak hukum bersikap adil terhadap semua perkara pidana.
Dalam suara terbata-bata, Nikita juga sempat mengutip ayat suci Al-Quran Surat Al-Maidah.
Ditemui usai sidang, Nikita mengaku senang dan lega bisa mencurahkan isi hatinya.
Dan berharap hakim bisa mengambil putusan yang adil.
Sidang ini merupakan sidang kedua yang dijalani Nikita Mirzani.
Dalam kasus dugaan pencemaran nama baik yang dilaporkan kekasih Nindy Ayunda Dito Mahendra.
Kali ini Nikita Mirzani tampil rapi dengan setelan jas panjang.
Sidang juga dihadiri sejumlah teman dekat Nikita.
Di waktu
Bersamaan, sekelompok masyarakat mengatasnamakan Forum Rakyat Banten.
Melakukan aksi demonstrasi di depan kantor Pengadilan Negeri Serang, Banten.
Mereka membentangkan spanduk menuntut agar Nikita dihukum seberat-beratnya.
Mereka menuding selama ini Nikita Mirzani sudah sering melukai hati masyarakat.
Khususnya umat muslim dengan menghina agama serta ulama.
Ketua Forum Rakyat Banten Supriyatna berjanji.
Pihaknya akan terus mengawal jalannya sidang Nikita.
Sampai majelis hakim membacakan putusan.
Adi Mazda, Serang, Banten.